Mati nanti kebakaran.
Gua.
Cepetan, hati-hati.
Papa. Matanya cepet buruan. Bentar.
Mama kalau nggak istirahat, Andri nggak keluar kamar loh.
Adik-adik kamu, kamu yang urus ya.
Perut.
Perut yang lapang.
Dobrak kemapanan.
Beberapa bulan lagi mama ngelahirin.
Mama sibuk sama dedek bayi.
Ya kita ke rumah Omah aja.
Iya, kita ke rumah Oma aja.
Kalau kita ke rumah oma, yang ngurus rumah siapa?
Yang ngurus baju kita.
Mbak Siti gak sanggup ngurus dua rumah, adik.
Harus kita yang ngurus.
Ini yang gue takutin.
Kalau lu udah berkuasa.
ini ini yang gue takutin
ini ini yang gue takutin
Nah. Turun, turun.
Tur, tur, tur.
Betul.
Gua yang bersihin.
Biasanya mama tuh mecahin telurnya di atas penggorengan.
Mecahinnya pakai sodet.
Minggir, minggir.
Dipungut, bukan ditendang.
Kak, dibalik telurnya.
Awas Kak, hati-hati.
Aduh Kak, asapnya makin banyak.
Lu aja, lu aja.
Mak.
Indri, Andri, Indra.
Kalian siapa?
Matanya cepet buruan.
Ya buruan matiin.
Yang udah matang aja.
Dari tadi ngapa?
Kagak ada yang mendingan.
Lu ah ngagetin Kumaha damang, Pok?
Terus ngapain dia pake gini ginian segala?
Tina teh malu atuh.
Lu kan mau nagih.
Cicilannya di mana mana tuh.
Ketemu banyak orang kan?
Ya nanti juga pasti pada tahu.
Ngapain tutup-tutupin beginian?
Udah tagihan gue berapa?
Ini teh foto siapa?
Pewangi dulu baru deterjen.